Lahir di rumah ini ya.
Pertama kali dia jatuh.
Waktu pertama kali manjat di situ.
Waktu itu kan gue ada di sini.
Udah ada yang beli belum di rumah?
Dia kan lagi cari pembeli.
Kan kita perlu uang.
Rumah yang baru perlu dibayar.
Terus kita mau pindahan.
Gimana sih, kan perlu uangnya.
Kenapa sih lu gak minta tolong si Andri aja?
Kan dia orang marketing.
Di, ibu kan cuma nanya.
Kan si Mina udah banyak yang ngebantu.
In.
gak usah nanya
gak usah nanya
gak usah nanya
gak usah nanya
Lagi.
Tapi kalau ada pacarnya,
gak usah nanya
Iya.
Ya.
gak usah nanya
gak usah nanya
gak usah nanya
gak usah nanya
Tsia.
gak usah nanya
gak usah nanya
Oh.
gak usah nanya
gak usah nanya
gak usah nanya
gak usah nanya
gak usah nanya
gak usah nanya
gak usah nanya
gak usah nanya
Ora.
Nih.
gak usah nanya
gak usah nanya
gak usah nanya
gak usah nanya
Lagi.
gak usah nanya
gak usah nanya
gak usah nanya
Buang diri.
terus isi lagi

Biarin di lemari apa dikeluarin aja?
Biarin di dalam lemari aja deh.
Oh ya udah kalau gitu kamu bawa ke mesin cuci ya.
Tengah dibawa pulang dipakai menanak nasi.
males banget ini susah banget
Bisa aja buru-buru. Rocker wannabe.
Sini lagi embernya. Air bersih ya.
Kok Pominah mau sih misahin bayinya?
Padahal kan masih butuh ASI.
Mungkin malam kali dibawa ke sininya.
Padahal sabar dulu aja ya.
Ntar kalau udah lepas susu baru diambil sama Bu Puput.
Mungkin kalau dibawa dari bayi, ikatan batinnya sama Bu Puput lebih kuat, Nyok.
Buset lu berdua. Kerja dari tadi kagak kelar-kelar.
Cepetan, bentar lagi bayinya mau datang.
Ini udah mau kelar, Pak RW.
Dari tadi kelar-kelar mulu, tapi kagak kelar-kelar.
Dulu saya kerja di cleaning service.
Kenapa kamu berhenti?
Bukannya berhenti, tapi dipecat.
Atasan saya kalau ngasih perintah nggak jelas.
Bukannya kagak jelas, lu nya yang kelewat rajin.
Belum disuruh kerja, udah lu kerjain.
Kalau ini nggak dipakai.
Laku mahal, Pak RW.
Sekalian aja nih taman lu jual.
Kok belum datang juga sih, Kak?
Takut ada apa-apa di jalan.
Tadi kan udah gue telepon.
Kan lu tahu lagi nunggu dokter anak, gimana sih lu?
Tapi masa iya dokter anaknya belum datang?
Ya mana gue tahu.
Di rumah sakit itu anak bayinya banyak, bukan adik kita doang.
Tahu gitu tadi nggak usah buru-buru ngerjainnya.
Kalau udah rapi kan enak.
Udah dong, jangan berantem.
Indri lagi deg-degan nih.
Deg-degan kenapa, Ndri?
Sabar pengen gendong Dede.
aku boleh minta tolong gak
Duduk aja, Kak, ngobrolnya.
Makasih ya, Indri.
Dede bayinya datang jam berapa?
Cuman ini udah gak sabar buat nunggu si Indri.
Oh iya, maaf ya aku belum sempat ke rumah sakit.
Soalnya lagi sibuk ngurusin rumah baru.
Lagian di sana juga rame tiap hari.
Manoi juga tiap hari datang ke rumah sakit.
Jangankan lo nih.
Tahun-tahun tinggal di rumah ini.
Sekarang harus pindah.
Lahir di rumah ini ya.
Pertama kali dia jatuh.
Waktu pertama kali manjat di situ.
Waktu itu kan gue ada di sini.